Pasca insiden terbakarnya kapal motor Zahro Express di perairan utara Jakarta,
Prosedur keselamatan penumpang di dermaga Kaliadem diperketat.
Pendataan manifest penumpang pun juga diawasi agar tidak terjadi penggelembungan jumlah penumpang.
Ya, pasca terjadinya insiden kebakaran di kapal motor Zahro Express di perairan utara Jakarta.
Pada tanggal 1 Januari 2017 yang lalu, pihak Syah Bandar Muara Angke memperketat prosedur keamanan.
Setiap penumpang sudah harus diwajibkan menggunakan baju pelampung atau life vest.
Sebelum kapal mengangkat sauh.
Tidak hanya itu, jumlah manifest juga harus diawasi oleh petugas Syahbandar dan juga Polair.
Agar semuanya jelas, jumlah manifest sama dengan jumlah penumpang yang diangkut oleh kapal.
Kementerian Perhubungan mengambil langkah cepat untuk menonaktifkan Kepala Kantor Kesyahbandaran.
Dan Otoritas Pelabuhan KSOP Kelas 3 Muara Angke, Dodi Junaidi.
Pasca insiden terbakarnya KM Zahro Express yang merenggut nyawa
Penumpang. Pihak Syahbandar Muara Angke dinilai lalai dalam mengawasi kevalidan data manifest.
Serta prosedur keselamatan penumpang.
Mungkin saja bisa kita menyampaikan kelalaian, tetapi sebenarnya Syahbandar sudah melakukan proses yang benar.
Sebelum mengeluarkan surat persetujuan berlayar, maka daftar manifest itu harus di tangannya Syahbandar.
Kemudian untuk meyakinkan apakah manifest itu sesuai, Syahbandar memang seharusnya melakukan cek fisik.
Sebelum SPB-nya diberikan.
Setelah dilakukan cek fisik dan sudah yakin bahwa penumpang sesuai dengan manifest.
Baru diberikan surat persetujuan berlayar.
Beberapa kapal wisata yang mengangkut penumpang ke Kepulauan Seribu terlihat telah menyiapkan pelampung di tempat duduk penumpang.
ABK juga mengecek ulang manifest penumpang.
Kalau nggak bisa berenang mah mungkin saya pakai terus ya, jaga-jaga.
Mungkin kelalaian atau gimana ya, kalau himbauan sering seperti alat keselamatan.
Dari life jacket, rakit, semua sering.
Cuma kemarin emang tamunya emang membludak ya, artinya harus gimana ya, kita harus bilang ke siapa.
Ininya pengaturan di lapangan aja yang kurang bagus lah.
Penumpang itu kadang-kadang kalau kita suruh pakai life jacket, alasannya gerah ya, gerah.
Terus disimpan lagi di kursinya, nggak langsung dipakai.
Tragedi KM Zahro Express mengajarkan banyak hal.
Tak boleh ada celah.
Baik bagi
Kru kapal maupun pihak Syah Bandar untuk menggelembungkan jumlah penumpang.
Atau bahkan abai terhadap kondisi armada.
Karena keselamatan penumpang menjadi taruhan.
Miladia Rahma, Jakarta.